Sekarang saya sudah punya Catherine.
Selamat pagi, Pak.
Coba tolong kamu persiapkan meeting yang besar.
Dengan semua kepala departemen.
Untuk proyek PT Aldebaran Sejahtera.
Yang di Solo.
Kok dimatiin?
Aku belum selesai ngomong sama papa.
Papa lagi banyak kerjaan.
Nanti kita telepon lagi ya.
Kalau misalnya papa udah gak sibuk.
Kan kita masak.
Ya ampun, Mas.
Biasanya kamu kalau ada.
Acara sepenting apa pun.
Kamu biasanya juga bisa batalin.
Ya aku paham.
Kamu lagi banyak pikiran.
Mungkin kerjaannya juga lagi banyak.
Tapi masa cuma karena video call dari Rena aja.
Dia langsung buru-buru.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi Pak Surya.
Saya mengharapkan kehadiran Pak Surya dan istri.
Karena ada yang ingin saya bicarakan soal Elsa.
Ada apa, Dok?
Apa ada yang terjadi sama Elsa, dok?
Sebaiknya kita bicara langsung tatap muka ya, Pak.
Biar lebih jelas.
Karena ini serius.
Dan kapan Bapak bisa datang kemari, Pak?
Hari ini bisa, Dok?
Baik, Pak, saya tunggu ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Siapa yang telepon, Pak?
Dokter Lisa, Ma.
Kita diminta ke sana, ada yang mau dibicarakan.
Ada sesuatu yang gak beres lagi soal Elsa.
Papa rasa sih begitu.
Hari ini juga kita ke sana.
Udah kita ke sana ya, lebih cepat lebih baik.
Jadi kita tahu ada apa sama Elsa.
Iya, pokoknya habis selesai dari Coffee City.
Langsung kita berangkat ke Bandung.
Selamat pagi, Pak.
Pak, ini Pak Randy dari PT.
Barusan Pak Randy sudah rapat dengan saya dan tim.
Untuk spesifikasi bangunan proyek kita di Solo.
Baik, baik. Silakan duduk, Pak Randy.
Saya rasa sejauh ini sangat baik perkembangannya ya.
Dan sudah sesuai dengan harapannya Pak Aldebaran.
Bukan begitu, Pak Randy?
Proyek bisa langsung dijalankan.
Kalau gitu kita sudah mulai bisa bekerja ya.
Kamu coba minta tolong panggilkan Bella.
Sekretaris saya kemari.
Kamu nembak aku?
Aku mau jadi pacar kamu, Randy.
orang pacaran kan
Biasa.
Jangan deh ya.
Aku kurang nyaman kalau ada panggilan sayang.
Maksud kamu panggilannya Beb, Honey.
Kan? Nggak kayak gitu lah.
Itu sih pasaran.
Aku mau panggilan sayangnya tuh yang unik.
Biar kita berdua aja yang paham.
Gitu ya?
Bentar, aku mikir dulu.
Nama belakang kamu kan bagus.
Terus semua orang.
Manggil kamu Jessy.
Gimana aku kalau
Manggil kamu tuh.
Aku suka panggilan itu.
Kamu manggil aku Bella ya.
Kenapa saya jadi keinget Bella ya?
Semua itu masa lalu.
Tapi sudah saya tinggalkan untuk berjalan ke masa depan.
Sekarang saya sudah punya Catherine.
saya sudah punya catherine
saya sudah punya catherine
saya sudah punya catherine
saya sudah punya catherine
saya sudah punya catherine
selamat pagi pak
Iya benar, Bella.
Coba tolong kamu persiapkan meeting yang besar.
Dengan semua kepala departemen.
Untuk proyek PT Aldebaran Sejahtera.
Yang di Solo.
Kamu tuh gak pernah langsung matiin.
Yang nelfon. Ma, kok mama ngelamun terus?
Soalnya papa sibuk terus ya.
Rena juga pasti kangen sama papa kan?
Makan lagi, makan yang banyak.
Kamu aja makan sayang.
Makan yang banyak.
Oh, ayo pelan-pelan makannya ya.
Waduh, lagi pada masak apa ini?
Oma mau dong.
Suapin ya, Oma.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini yang masak kamu apa mama?
Coba digulung dulu, digulung.
Duh, duh, duh.
Aduh, aduh, aduh.
Tuna ya, enak sekali.
Aduh, anak mama ini baik.
Itu banyak banyak.
kalau mama request yang mau ada tunanya kan
Gak bisa, eh kotor.
Ya, saya akan pantau terus.
Saya berharap kejadian seperti ini nggak akan ada lagi.
Kalaupun ada, tolonglah pertimbangkan untuk balikin Elsa penjara.
Tolong jaga baik-baik.
Baik, Pak. Kami pasti akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menjaga keselamatan Jessica dan seluruh pasien di sini.
Ya udah, makasih kalau gitu ya.
Oke Pak Al, saya rasa hari ini meetingnya sudah cukup.
kami terima kasih telah menghadirkan kita
jadi bagi pol